Krisis kemanusiaan masih terus terjadi di wilayah Gaza akibat serangan Israel setelah sebelumnya invasi masif.
Kini sejumlah rumah sakit terancam tak dapat merawat pasien dengan efektif tanpa listrik dan pasokan obat yang menipis.
Pemutusan jalur komunikasi di Gaza sejak Jumat turut membuat tiga relawan Indonesia sempat hilang kontak.
Melalui sambungan telepon bergabung bersama kami Fikri Rofiul Haq, relawan Mercy di Gaza, Palestina.
Halo Mas Fikri, Anda bisa mendengar suara saya?
Kami mohon maaf, tampaknya kami mengalami kendala komunikasi dengan relawan Mercy di Gaza.
Fikri Rofiul Haq. Kami akan berusaha untuk menghubungi yang bersangkutan kembali.
Dan kita beralih ke informasi lainnya.
Israel telah memblokade dan membombardir Gaza selama 3 minggu.
Otoritas kesehatan di Jalur Gaza mengatakan sekitar 7.650 warga Palestina tewas dalam serangan tersebut.
Presiden Palestina Mahmoud Abbas mengadakan pertemuan dengan pejabat Organisasi Pembebasan Palestina pada Sabtu.
Mahmud Abbas mengatakan rakyatnya yang berada di jalur Gaza saat ini sedang menghadapi genosida.
يتعرض أبناء شعبنا في قطاع غزة لحرب إبادة جماعية.
ومذابح ترتكبها قوات الاحتلال الإسرائيلي على مرأى ومسمع من العالم أجمع.
Israel telah memblokade dan membombardir Gaza selama 3 minggu setelah serangan kelompok Hamas pada 7 Oktober lalu yang menewaskan 1.400 warga Israel.
Negara-negara Barat pada umumnya mendukung sebagai bentuk hak Israel.
Untuk membela diri, namun terdapat kekhawatiran internasional akan meningkatnya jumlah korban akibat pemboman.
Sementara itu, pada konferensi pers di Beirut, Lebanon pada Sabtu, pejabat Hamas Ghazi Hamad menyerukan implementasi segera atas keputusan Majelis Umum PBB.
Yang mengizinkan bantuan kemanusiaan masuk ke Gaza dan memperingatkan akan terjadinya bencana kemanusiaan ketika Israel memperluas serangan udara dan daratnya.
Hamad menggambarkan keputusan PBB sebagai kemenangan bagi rakyat Palestina dan menyerukan segera pengiriman bantuan di perbatasan Rafah kepada warga sipil di Gaza.
في مقدمة الدول العربية والإسلامية بالتطبيق الفوري والعاجل لقرار الجمعية العامة بإدخال الوقود ومواد الإغاثة والمواد الطبية للمدنيين، ونعتبر القرار الذي صدر هو انتصار لشعبنا الفلسطيني. Majelis Umum PBB pada Jumat 27 Oktober dengan suara bulat menyerukan segera gencatan senjata kemanusiaan antara Israel dan militan Hamas.
Dan menuntut akses bantuan ke jalur Gaza yang terkepung serta perlindungan warga sipil.
Otoritas kesehatan di Jalur Gaza mengatakan sekitar 7.650 warga Palestina tewas dalam operasi militer Israel.
keputusan pbb menyebabkan kemanusiaan masuk ke gaza dan memberikan kekuasaan kemanusiaan
Palestina. Selamat sore waktu Indonesia, Mas Fikri. Halo, Mas Fikri. Halo, Mas Fikri. Kami sudah berkali-kali berusaha untuk mengontak ataupun menghubungi salah satu relawan Mercy di Gaza, Palestina.
Yakni Fikri Rofiul Haq, namun tampaknya komunikasi ini.
Sulit sekali untuk bisa tersambung, seperti kita tahu bahwa jalur komunikasi di Gaza Palestina saat ini terputus.
Dan kita mencoba lagi apakah sudah tersambung dengan relawan Mercy di Gaza, Mas Fikri Rofiul Haq.
Halo Mas Fikri, sempat hilang kontak selama 3 hari.
Akhirnya di Minggu siang ini ada komunikasi dengan tiga relawan di Rumah Sakit Indonesia di Gaza.
Kondisi terkininya di sana bagaimana, Mas Fikri?
Sampai saat ini memang kondisi di Jalur Gaza semakin parah dan semakin mengkhawatirkan.
Di mana memang serangan serangan Israel masih terus masif menyerang jalur Gaza.
Terutama pada hari Jumat kemarin ketika hari dari jam 3 sampai malam, serangan-serangan dari Israel terus menghancurkan bangunan-bangunan yang ada di tepi.
Yang ada di tepi pantai jalur Gaza, sehingga jaringan WiFi dan juga jaringan kartu perdana juga tidak ada sama sekali.
Sehingga kami mengalami putus komunikasi dari hari Jumat sampai hari Ahad ini.
Ada berapa relawan Mercy yang berada di Gaza saat ini, Mas Fikri?
Saat ini ada tiga relawan Mercy yang ada di jalur Gaza.
Kami masih mengamankan diri.
Di Rumah Sakit Indonesia.
Dengan jalur komunikasi yang sempat terputus dan sangat terbatas, bagaimana cara berkomunikasinya ini?
Kami mohon maaf, tampaknya kami mengalami kendala komunikasi kembali dengan salah satu relawan Mercy di Gaza, Palestina, Fikri Rofiul Haq.
Tapi tadi kami sudah berhasil.
Mendengarkan sedikit ya pada saat live wawancara bahwa saat ini situasi di Gaza ataupun di jalur Gaza memang banyak sekali serangan dari pasukan Israel dan para relawan ini bersembunyi ataupun berjaga di Rumah Sakit Indonesia di Gaza.
Dan proses komunikasinya memang sangat terbatas dari Jumat, namun minggu ini sudah berhasil kembali meskipun sempat putus-putus.